Kalian paling hebat nih ya.
Tenang aja, tenang aja, tenang aja.
Nanti bolanya bakal balik lagi.
Kalau udah ngeliat tangga udah gak tega aja deh.
Dulu ya, Bu.
Dulu ya, Bu. Ini berapa kali nih gue nyangkut mulu nih.
Pada di sini bukannya masuk.
Pakde nggak pakai toto ada di atas begitu.
Srikiti tolong ambilin.
Emang Pakde mau masak?
Belum sampai berucap.
Dorong kan dicek dulu aturan.
Jadi kita mulu ini yang disalahin.
Lagian positif ngapa diem aja, bukan langsung masuk aja tadi.
Pakai nggak dikunci mah.
Kalau dia makan begitu.
Dia yang naik-naik, dia yang salah.
Kita orang disalahin mulu.
Bantuin tuh turun.
saya tangkapin di bawah ya
Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Ada.
Pakde ngapa ada di situ?
Ya Allah, Pak De.
Kalau emang udah tua banget mah begini caranya jangan.
Tadi naik-naik ke atas pagar, sekarang tahu-tahu tiduran di aspal.
Jangan pakai begitu, Pak De.
Tahu jadi kayak bocah. Iya.
Kalau jalan pelan-pelan dong. Tuh sampahnya jadi berantakan kan? Tuh, Amalia, kalau orang lari itu.
Ya tetap ke depan, jangan lihat ke belakang. Emangnya kenapa lihat ke belakang? Lihat wajahku ya.
Terpesona, cantik, indah. Iya kan? Eh, Butet, sejak kapan ya seorang prinsesnya tuh kagum dengan seorang
Udah cepat. Pungutin sampahnya.
Iya. Duh, ini sampah strawberry mangga apel deh. Sorry kali. Ini. Ya udah cepat. Berantem aja. Iya, Pak. Ih.
Baru juga lari sebentar.
Ngos-ngosan. Cupu kamu.
Silat antar kunanta cupu baru lari.

aduh aduh aduh aduh sakit
Sobri, bos kalian. Ya udah, kita duluan.
Ya. Haikal, jangan narik, jangan narik. Apaan sih lu?
Aku kena permen karet.

Biarin aja kalau Haikal dapat juara dua.
Nah, kalau juara dua itu dapatnya piala sama sepatu.
Kalau misalnya Haikal dapat juara dua.
Haikal bakal dapat sepatu itu buat Arga.
Tapi Lukman nggak peduli.
Ya Allah, bangun Pakde, bangun.
Bangun. Bangun, bangun.
Ada aja kaluan.
Oh, kesian banget.
Otak lu yang parah.
Gua yang jatuh.
Eh, Pakde, kalau megang Pakde kan kagak boleh.
Jadi saya kudunya yang megang aspal.
Aja yang boleh.
Oh begitu ya?
Kalau ngurusin Pakde kagak ada rapi-rapinya.
Saya mau ngambil cucian dulu ke dalam.
Ini ibu mau bantuin nyuci seharian nih.
Oh, begitu ya?
Aduh, main jalan aja.
Bantuin saya.
Doang. Kalau biasa aja coba, Ustaz. Ya elah. Cuma main bola kayak begitu, mundur, mundur, mundur, mundur, mundur. Apa sih susahnya? Tepuk tangannya mana dong? Bang, lama amat sih, Bang. Udah ketemu belum gentengnya yang bocor?
Iya, ini juga lagi ngecek yang mana yang bocor. Ah.
Bawel banget lo ya.
Buruan, Bang. Ini udah mendung, keburu hujan nanti.
Bawel banget sih lu jadi bini. Sabar napa?
Oke, baik. Kita lanjut lagi.
Bantuin lu pokoknya, ikutin aja udah.
Main bola itu perlu kekompakan.
Harus punya teman.
Udah, tenang aja, tenang aja, tenang aja.
Nanti bolanya bakal balik lagi.
Lah, abang kenapa rebahan di kasur?
Ini kasur dijemur, Abang.
Lu lihat-lihat apa sih lu?
Ngapain sih lu pukul-pukul gua?
Ih, kagak tahu, Bang. Lagian abang kenapa jatuh ke sini?
Pundak gua kena bola, terus jatuh dari genteng.
Gua mau cari siapa itu yang lemparin tuh bola.
Nah, kan kagak tahu Bang tuh bola dari mana datangnya.
Ya gua kagak tahu.
Iya maaf, kagak tahu ih.
Mana itu bola?
Jatuh pakai di kasur.
Kalau mau tidur di kamar.
Cari tuh orangnya.
Salah lagi gue.
bolanya balik lagi sama siapa tuh
Perasaan gak enak nih.
Nanti saya masih punya atraksi yang lebih hebat lagi.
Tapi sebelumnya saya mules nih, mau ke toilet dulu ya.
Tapi tadi Ustadz mancu mata bicu.
Tadi itu.
Tadi itu bolanya nggak sengaja ketendang sama Ustadz Musa.
Bola ini nyasar sampai kena pundak saya.
Saya jatuh dari atas genteng.
Waduh, Pak.
Pak, sabar. Nggak sengaja Ustadz Musanya.
Lagi.